Jelang masa kampanye. Entah ini.
Ini genuine silaturahmi atau ada udang di balik batu? Sebenarnya kita punya paket pengantarnya, tapi ya sudah, kita langsung aja ke dialognya ya. Oke. Bukan di balik batu, memang udang di mana-mana itu. Udang di mana-mana. Ya nggak ada ketulusan dong, kelihatan banget. Tapi ya yang oke, lanjutkan pertanyaannya gimana? Pertanyaan saya, menurut Anda apa namanya? Tidak Tulus orang mengunjungi keluarga. Saya belum tanya pada seberapa genuine. Tidak genuine. Dua-duanya, Jokowi dan Sandi. Hah? Enggak, ya, katanya tanya kunjungan ke rumah Gus Dur. Kan Jokowi juga Juga kunjungan ke rumah Gus Dur. Jokowi juga kunjungan. Sama aja sih kalau menurut saya, karena dianggap sama aja karena momennya. Oke. Mungkin kalau momennya tahunnya bukan tahun politik, ya tiba-tiba kunjungan sih nggak akan disebut apa. Misalnya lagi harlah atau lagi ada selamatan apa gitu main ke sana, nggak akan repot gitu. Nah ini kan juga bahkan cium tangannya Mas Sandi ini kan juga triple gitu kan. Jadi ya kalau kata iya, WW kan lebih kenal keluarga Gus Dur dibandingkan kita berdua gitu. Iya. Tapi menurut WW sendiri keluarga Gus Dur masih jadi
Sejarahnya memang orangnya satu persatu memang apa ya, mampu, memang kuat gitu ya. Ibu Nurnya dan anak-anaknya. Jadi orang datang ke sana. Tapi kalau datang ramai-ramai seperti sekarang, ya itu show aja. Termasuk Jokowi juga gitu. Malah itu.
Jokowi itu bahwa kredibilitas dia itu kurang karena kali dia terlalu.
Banyak melakukan kegiatan yang bisa ditafsirkan pencitraan. Mungkin bukan pencitraan, tapi bisa ditafsirkan. Dan dia itu terlalu straight. Sebetulnya dia itu.
Funky gitu. Kalau yang paling funky di dalam empat pertandingan adalah Sandiaga Uno.
Jadi kalau dia ngomong kita nggak tahu dia ini bodoh sekali atau pintar sekali. Itu funky menurut Anda ya? Funky. Kalau
Masa bodoh banget gitu ya. Masa ngomong soal belanja 100 ribu cuma dapat apa bawang dan cabai gitu. Padahal dengan 100 ribu bisa beli ayam, bisa beli daging segala. Nah, tapi orang jadi ngomongin, apalagi cebongers yang reaktif gitu kan. Jadi populer ya. Ya, Sandiaga Uno teh menggunakan ilmu Donald Trump dan Boris.
Johnson yang melihat TV ini adalah entertainment. Jadi ngomong apa pun asal entertainment itu jadi viral di
Juga tidak hanya politik silaturahmi. Pertama, keluarga Gus Dur masih punya magnet seperti dikatakan Wimar. Kemudian yang menarik adalah tempe. Ini ketika tempe lagi ramai, kemudian ada Ibu Nuriyah yang kemudian mengoleh-ngolehi Sandiaga Uno dengan tempe mendoan. Ini gimana menurut Anda, Bang? Nah, makanya Dit, kalau masalah tempe sih mungkin maksudnya Sandi itu keripik tempe kali, makanya setipis kartu ATM kan. Tapi ya begini.
Coba deh kita sadari, di kubu oposisi itu yang bergerak ke mana-mana tuh Sandi Uno loh, bukan Prabowo. Karena mereka sadar banget Prabowo ini udah nggak bisa jual apa-apa nih udah. Jadi yang akan dijual nih Sandi Uno lebih lincah kan. Nah ini kan sekarang bingung juga.
Jokowi gimana nih, apakah Pak Maruf akan diminta lincah juga seperti Sandi kan? Nah, ini makanya hati-hati juga. Dan Sandi.
Juga. Dia bisa bicara apa aja sekenanya karena dia oposisi kan, dia tenang aja mau bicara apa aja, yang penting jadi viral bagus juga. Makanya ini saya sarankan juga Mas Sandi ini supaya sowan juga ke Wimar Witoelar gitu kan, supaya Wimar juga lebih kenal juga. Kalau Sandi datang Sandi itu saya kenal lama dulu, dia bekerja satu kantor dengan saya selama setahun. Saya tahu sekali dia tuh smart, pintar, gak mungkin dia bodoh lah. Makanya dia kasih statement yang bodoh itu.
Genuine dan sangat, maksudnya sangat sadar dilakukan sebenarnya. Menurut saya Membuat kontroversi apa. Jelas Lah. Sandi ini kan dia nggak mungkin kaya tiba-tiba kan. Pasti kan juga cerdas juga. Jadi itu yang harus diperhitungkan. Positioning politiknya cukup oke nggak? Enggak, Kalau politiknya nggak tahu. Maksud aku Kalau positioning finansialnya ya pinter, makanya bisa kaya begitu ya. Tapi di politiknya itu belum kelihatan kegunaannya kecuali menyingkirkan calon wapres ya. Iya. Itu harus diakui itu hebat karena Namanya muncul di belakangan. Oh, smart. Tapi Anda setuju dengan apa yang dikatakan Wimar tadi bahwa ini strategi yang hampir mirip dilakukan oleh Trump atau mungkin Boris. Boris
Menjadi orang yang quote unquote dibenci seperti Trump misalnya mendapatkan sentimen yang sama. Trump boleh bilang dibenci, tapi dia belum tentu kalah loh sekarang midterm election. Jadi orang yang menguasai media itu.
Aja, don't care gitu. Nggak, kadang memang orang lebih suka yang jujur-jujuran aja gitu. Iya, betul. Fair, fair enough. Fair, fair aja ya udah, Sandi berusaha menjadi dirinya juga gitu. gitu Ya oke lah, dia seliweran ke mana-mana. Tapi strategi yang dilakukan Sandi kan tidak pernah dilakukan.
Jokowi gitu. Terlalu sopan, Jokowi terlalu lurus, terlalu sopan. Dengan memakai metafor-metafor seperti tempe, kemudian bangau, bahkan gestur-gestur yang menarik juga dan dibicarakan.
Jitu atau sesuatu yang baru nggak dalam apa namanya politik komunikasi kita sebenarnya? Untuk diviralkan, untuk dibicarakan orang ke orang gitu ya, untuk digetuk tularkan ini sangat sangat baik gitu. Hanya saja memang hati-hati jangan sampai keserimpet blunder gitu. Begitu nanti blunder ke mana-mana pasti itu. Iya. Misalnya Ini kayak orang main tenis, bolanya senang ditaruh.
Pojok-pojok bisa unforced error gitu ya. Jadi dia tuh efektif selama dia nggak blunder dan dia itu disukai selama orang nggak melihat bahwa di balik kegesitannya itu memang ada akal yang busuk gitu ya. Oke, kita akan lihat. Seperti orang mengagumi dia kaya.
Sampai dilihat, oh kekayaannya dari mana. Oke, kita akan lihat apa sih komentarnya Sandi ketika diberikan tempe oleh Bu Sinta Nuria. Kita lihat ada cuplikannya di detik.
Com bisa kita tampilkan. Nah, ini di belakang kita. Tempe setipis ATM dikritik Sandiaga.
Don't be over dramatic. Ini kayak WW dan Bang Henry termasuk netizen-netizen ini bener nggak sih terlalu mendramatisir sebenarnya? Enggak, kalau saya Atau memang tujuannya untuk didramatisir? Menurut saya enggak, dia betul tujuannya memang untuk dramatisir. Kalau kita diamin, don't.
Ignore me gitu kan. Dia senang diperhatikan. Dibilang punya duit banyak, padahal belum tentu dia punya duit banyak. Wimar ini kan ahli metafor. Saya kenal Wimar sebagai ahli metafor yang lumayan lah ya, banyak itu metafor. Oh, bukan lumayan, yang oke. Tapi kalau memakai istilah ATM, tempe untuk menggambarkan susahnya kondisi.
Ekonomi ini metafor yang Itu bukan gaya saya, karena saya bikin metafor tapi saya nggak misleading, saya nggak berbohong, saya nggak misrepresentasikan. Kalau Sandiaga itu memberikan kesan yang salah lah. Orang yang sekarang bicara mengenai utang luar negeri, mengenai orang asing.
Banjir ke sini itu menggunakan kalau istilah Obama kemarin capitalize on fear gitu ya. Tapi Sandi itu emang Butuh diomongin. Gimana? Sandi ya makanya dia lempar-lempar itu aja. Tapi metafornya tepat gak menurut Anda secara komunikasi? Nggak, kalau menurut saya Maksudnya bisa dipahami emak-emak, bisa dipahami orang-orang yang menonton. Dia kan harus dia harus dapat simpati orang kan. Gampang sekali dipahami. Kemudian dia harus juga didengarkan. Dengan begitu orang
Cebongers ini memperkuat omongan dia gitu. Berkali-kali diomongin lagi, diomongin lagi, diomongin lagi, sehingga walaupun nanti Sandi terpilih kemudian yang pertama kali akan dilihat tempe juga nggak masalah. Dia mendapat simpati mama sampai ada mama.
Menunjukkan kebohongannya gitu kan. Kan mama juga yang hitung 100 ribu saya bisa dapat. Jadi akhirnya bisa di, padahal itu metafor politik yang kemudian bisa Tapi yang jelas dia coba irama yang diciptakan Sandi ini belum diciptakan oleh Jokowi Maruf. Itu penting. Makanya kemudian kalau kita lihat dari kunjungan ke Ibu Nuria saja yang ramai diperbincangkan adalah.
Berkunjung meskipun boleh diperdebatkan positif atau negatif. Ya, sampai saya nggak tahu Jokowi berkunjung ke situ. Iya. Saking nggak tahunya kan, berarti memang ini adalah inovasi politik sebenarnya ya. Kemudian lagi-lagi dibicarakan dan Amerika dan Inggris Sebenarnya Jokowi itu punya penyakit front runner, jadi agak complacent, ada ya agak keenakan dan menjalankannya sesuatu yang rutin, tidak ada yang original.
Original dalam campaign dia. Oke, penyakit kita adalah kita pengennya ngomong banyak tapi durasinya sudah habis. Kita akan lanjutkan bicara-bicara.